Warga Bantaran Kalimalang, Kabupaten Bekasi memprotes pengamanan ketat untuk tim pengukuran tanah depo LRT.
Mereka menyebut bahwa kedatangan petugas kepolisian dan Satpol PP sebagai intimidasi.
Caci maki penolakan kehadiran petugas ini terlontar dari sejumlah warga bantaran Kalimalang, Jatimulya, Kecamatan Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Selasa siang.
Mereka memprotes petugas BPN Kabupaten Bekasi dan pejabat pembuat komitmen LRT dari Kementerian Perhubungan yang melakukan pengukuran tanah untuk depo LRT.
Sebelum pengukuran, pihak BPN maupun instansi terkait sudah melakukan dua kali sosialisasi bersama warga.
Baik di kantor Kelurahan Jatimulya maupun gedung.
PGRI Tambun, Kabupaten Bekasi. Ratusan personil gabungan polisi dan Satpol PP ini sendiri ikut mengawal agar ada rasa aman bagi para petugas.
Sebetulnya sih mengarahkan petugas keamanan ini kan untuk pertama menjaga keamanan daripada petugas yang melaksanakan tugas.
Karena memang sebelumnya ada ancaman dari forum mengatakan bahwa apabila petugas.
Dan BPN melakukan pendataan, maka kami akan tangkap.
Namun warga menyesalkan petugas gabungan yang datang.
Mereka menilai kehadiran petugas ini sebagai intimidasi.
Kejadian hari ini, kegiatan di wilayah kita ini, yang jelas ini kan jauh dari kebiasaan yang berlaku di negara inilah.
Masa iya untuk proses pengamanan.
Untuk pengadaan lahan proyek negara yang dimaksud Depo LRT.
Pengamanan dari pihak kepolisian kok sebegitu banyaknya gitu.
Itu yang sangat kita sesalkan.
Menurut warga, sejauh ini belum ada itikat baik dari pemerintah daerah.
Namun mereka mengaku siap dipindahkan jika pemerintah memberikan solusi terbaik bagi mereka.
Eri Kustara, Bekasi.